Dewan Penasehat Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Amin Rais menuduh Komisi Pemilihan Umum sebagai makhluk politik buatan pemerintah petahana.
Amin juga menuding KPU lebih condong ke pasangan 01 Jokowi Maruf.
Hal ini diungkapkan oleh Dewan Penasehat Badan Pemenangan Prabowo Sandi saat melakukan diskusi di rumah Sekretariat Nasional Prabowo Sandi di Cokroaminoto Menteng, Jakarta Pusat.
Amin menyatakan bahwa dirinya bersama tim BPN akan menyiapkan element of surprise atau kejutan di mana bukti-bukti tersebut tidak terbantahkan.
Amin juga menyebut KPU sebagai makhluk politik buatan pemerintah petahana dan sekaligus pintu untuk menyerang siapa tokoh yang berada di atas KPU.
Amin meminta KPU untuk menghentikan penghitungan suara yang dilakukan oleh KPU karena sudah banyak kesalahan yang dibuat.
KPU itu makhluk politik.
Buatan pemerintah petahana.
Jadi kalau menyerang KPU tok, itu kita seperti orang yang nggak paham masalah.
Jadi KPU adalah pintu buat menyerang di atasnya.
Di atasnya lagi, ketemunya nanti mesti siapa lagi kalau bukan?
Ya itulah ya.
Nama nggak boleh disebut.